Menteri Pertahanan Republik Indonesia sekaligus Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Turut mengantarkan Panglima TNI periode
Jenderal Purnawirawan Djoko Santoso di pemakaman San Diego Hills, Karawang, Jawa Barat.
Prabowo yang juga orang dekat dari almarhum turut mengantarkan jenazah.
Mulai dari rumah duka hingga tempat peristirahatan terakhir di TPU San Diego Hills, Karawang, Jawa Barat.
Selepas pensiun dari dunia militer, almarhum Djoko Santoso telah bergabung dengan Partai Gerindra.
Dengan menduduki jabatan di Dewan Pembina Partai.
Almarhum juga menjadi Kepala Badan Pemenangan Nasional saat Prabowo menggandeng Sandiaga Uno.
Untuk maju dalam Pilpres 2019 lalu.
Prabowo mengakui almarhum merupakan prajurit hebat. Beliau prajurit yang
Pejuang yang hebat, saya kenal lama, saya pernah bersama-sama beliau di tim-tim, beliau pernah jadi wakil saya, dan ternyata beliau memang.
Sampai pensiun beliau masih bersama saya, jadi kita kehilangan.
Tapi kita legowo, kita lepas beliau dengan baik.